Sejumlah baliho dan atribut kampanye partai politik atau parpol ditemukan di sejumlah
Titik di Surabaya. Atribut ini jelas menunjukkan nama partai, logo, dan nomor urut. Bahkan ada pula.
Foto caleg atau fungsionarisnya. Dari penelusuran CNN Indonesia, atribut parpol ini terdapat di
Sejumlah kawasan, misalnya perempatan Jalan Menur, kemudian Jalan Darmo, Pacar Keling,
Kali Kepiting, dan Jalan Biliton. Bahkan ada pula papan reklame berukuran besar lengkap dengan foto.
Logo, dan nomor urut partai. Dalam PKPU 33 tahun 2018 dan Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017 tentang
Pemilu, semua ciri-ciri tersebut mengandung unsur kampanye. Badan Pengawas Pemilu, Bawaslu.
Surabaya sudah mengkoordinir pengawas tingkat kecamatan untuk menginventarisasi baliho berbau.
Kami sudah mengkoordinir ya dengan para Panwaslu kecamatan untuk memetakan.
Memetakan titik-titik baliho-baliho yang terpasang tersebut. Nah, kami meminta Panwascam untuk
Menginventarisir ya baliho-baliho spanduk yang berbau mensosialisasikan diri ya untuk berkampanye. Nah, dari
Hasil inventarisir Panwaslu kecamatan tersebut, kami akan membuat surat ya, surat kepada pemerintah.
Kota Surabaya untuk bisa menertibkan ya baliho atau spanduk-spanduk yang ada di jalan tersebut.
Sebenarnya, KPU tidak melarang parpol melakukan sosialisasi sebelum masa kampanye dimulai. Namun,
Sosialisasi dan kegiatan semacamnya tersebut harus bersifat internal. Hal ini diatur dalam PKPU 33 tahun 2018.
Pasal 25 ayat 2. Parpol bisa memasang atribut dalam pertemuan tersebut dan harus mengajukan.
Pemberitahuan tertulis kepada KPU dan Bawaslu setidaknya satu hari sebelum kegiatan.
Menghimbau dan meminta agar seluruh partai politik patuh pada ketentuan yang berlaku. Dan yang kedua,
Partai politik menahan diri untuk tidak melakukan kegiatan yang masuk kategori kampanye.
Dan yang tiga, apabila itu ada terdapat pelanggaran terhadap ketentuan tersebut, maka bisa dilakukan.
Tindakan penegakan hukum, baik sanksi administrasi maupun sanksi pidana pemilu.
Pemkot sebenarnya memiliki kewenangan langsung untuk menurunkan atribut berbau kampanye itu.
Dasar hukumnya adalah perda terkait tata ruang kota. Sampai berita ini diturunkan, Kepala Satuan Polisi Pamong.
Praja atau Satpol PP Surabaya, Edi Kristianto, yang memiliki kewenangan untuk menurunkan.
Baliho-baliho itu menolak diwawancarai. Miftah Farid, Heru Dwi Sudarmanto, Surabaya, Jawa Timur.